Sebenarnya. Kalau emang dia ayah, jangan biarin dia lupa sama aku ya Allah. Andai kamu tahu, Amira.
Yang laki-laki itu ingat adalah Aini. Hati kamu pasti akan sakit. Ibu nggak mau.
Kamu kecewa. Ibu nggak mau hati kamu hancur seperti ibu ini. Udah, sekarang kita pulang. Dekat. Gak apa-apa.
Saya memang ingin nganterin kamu. Daripada kamu jalan sendirian, lebih baik saya temenin, ya kan? Amira, terima kasih banyak.
Ya, kamu udah nolongin saya. Saya nggak tahu kalau kamu nggak nolongin saya gimana nasib saya. Nggak usah terima kasih, Pak. Saya kuat kok, Pak. Bapak bisa lihat otot saya? Jadi itu udah biasa buat saya, Pak. Jadi Bapak nggak perlu khawatir. Kamu nih. Kamu tuh. Sorry, sorry, sorry. Maaf, maaf ya.
Maaf ya, rambut kamu jadi berantakan. Habis saya gemes banget ngeliat kamu begitu. Ayah jelek. Tawa bapak ini benar-benar mirip ayah. Suaranya, garis tawanya, ekspresi matanya, benar-benar mirip ayah. Waktu dia ngacak-ngacak rambutku tadi.
Itu ayah. Nak, kamu kenapa ngelamun? Enggak. Tadi saya mikirin tagihan listrik.
Saya sudah bayar belum ya, Pak?
Ya, nggak lucu aja kan rumah saya tiba-tiba mati lampu.
Gara-gara belum bayar listrik.
Apa benar bapak ini bukan ayah
Karena semua-muanya di diri Bapak tuh mirip banget sama ayah saya, Pak.
Bapak benar-benar sama sekali nggak ingat sama saya, Pak.
Bapak nggak ingat kalau Bapak tuh punya anak saya.
Dulu sangat dekat, Pak.
Bukan saya yang selama ini kamu cari.
Biarpun saya bukan ayah kamu.
Mbak, Putri Ayu, kue.
Ayo ikut ibu. Ayo.
Kamu ngapain sih berurusan sama dia?
Ibu jangan kayak gitu dong, Bu.
Berapa kali sih ibu bilang sama kamu, Amira?
Orang itu tuh bukan ayah kamu.
Ayah kamu itu sudah nggak ada.
Ngerti? Ngerti kan kamu maksud ibu?
Ayah kamu itu sudah meninggal, Amira.
Kamu tuh jangan deket sama dia. Kita tuh gak kenal sama dia.
Amira, nggak ada orang yang bisa menggantikan ayah kamu.
Dan gak juga.
Orang yang mirip ayah kamu itu.
Tapi mana ada sih, Bu, orang semirip itu di dunia ini?
Semua-muanya ada di dia itu mirip banget sama ayah, Bu.
Ketawanya, suaranya, gerakan badannya semua mirip banget sama ayah.
Bu, Amira kalau di deket dia, Amira seneng banget, Bu.
Amira ngerasain kalau memang dia itu ayah, Bu.
Amira ngerasa aman banget kalau deket dia, Bu.
Amira, kamu dengerin ibu ya.
Kamu inget kan?
Betapa ayah kamu itu sayang sama kamu, Amira.
Kalaupun dia sayang sama ibu, sama kamu, walaupun dia lupa ingatan, Amira.
Tapi dia ada memori tentang kita.
Tapi apa yang terjadi, Amira? Apa yang terjadi?
Dia nggak ingat kita sama sekali.
Jadi orang itu Amira, orang itu orang asing.
Dan jangan kamu samakan ayah kamu dengan orang asing itu.
Ayah begitu sayang sama aku.
Aku yakin ayah gak mungkin lupa sama aku.
Dan aku juga yakin, aku selalu dalam hati ayah.
Tapi kalau bapak itu benar-benar ayah, berarti dia benar-benar lupa sama aku.
Ya Allah, siapa sih laki-laki itu sebenarnya?
Kalau emang dia ayah, jangan biarin dia lupa sama aku ya Allah.
Andai kamu tahu, Amira, yang laki-laki itu ingat adalah Aini.
Hati kamu pasti akan sakit.
Ibu nggak mau kamu kecewa.
Ibu gak mau hati kamu hancur seperti ibu ini.
Udah, sekarang kita pulang.
Sebenarnya dia kan anak angkatku. Walaupun aku nggak
Malah dekat dengan musuh bebuyutanku.
Prabu. Bukan saya yang kamu cari.
Aku nggak boleh membiarkan dia terlalu sedih.
Gurame goreng udah pasti.
Oh iya. Ya.
Amira, kenapa dia duduk di sana sendirian?
Kenapa dia kelihatan begitu sedih?
Ada masalah apa lagi sama dia?
Ya Allah, waktu sama papanya Rizky, hati aku senang banget.
Semua yang ada di dalam diri laki-laki itu begitu mirip ayah.
Saat bersama dia, aku ngerasa sedang bersama ayah.
Sampai detik ini, aku masih berharap kalau dia itu ayah.
Tapi kenapa sih Ibu yakin banget kalau dia bukan ayah?
Dan kenapa ibu malah benci banget sama dia?
Mas mau minumnya tambah apa lagi?
Sih?
Enggak, saya tiba-tiba kepikiran kerjaan saja.
Lupa naruh salah satu file di mana.
Kamu tadi mau bilang apa?
Aku tanya, Mas mau pesen minum apa lagi?
Aku mau ke toilet ya, Mas.
oh kacau sama mau pesen minum dia

Aku
Dia.

Hapus air.
Mata kamu.
makanlah buku jatuh buka di sana
Saya. Kamu pembunuh.
Kamu menangis.
Siapa yang bikin kamu sedih, Amira?
Bapak kenapa tega bunuh ayah saya, Pak?
Bapak kenapa tega ngerebut kebahagiaan saya?
Bapak kenapa tega ngancurin keluarga saya, Pak?
Tapi kenapa Bapak rebut ayah saya?
Saya kangen banget sama ayah saya, Pak.